Setelah kasus tewasnya Asia Sita Dewi Hasibuan di lift Bandara Kuala Namu, Deli Serdang 27 April lalu diambil alih.
Polda Sumatera Utara memeriksa 33 saksi.
Pemeriksaan memerlukan waktu lama karena para pekerja Angkasa Pura yang dimintai keterangan telah pensiun dan berada di Jakarta.
Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Sumatera Utara memeriksa 33 orang terkait dengan insiden tewasnya Asia Sita Dewi Hasibuan.
Di lift Bandara Kuala Namu 27 April lalu.
Mereka yang diperiksa adalah petugas yang bekerja membangun, merawat, dan mengoperasikan lift di Bandara Kuala Namu.
Pemeriksaan dilakukan untuk menggali peran dan tugas para saksi.
Pemeriksaan berjalan lambat karena sejumlah saksi telah pensiun dari perusahaan Angkasa Pura.
Bahkan mereka tinggal di Jakarta.
Pemeriksaan terhadap 33 saksi, yang mana dari 33 saksi ini kita coba menggali peranan.
Dan tugasnya pada saat mereka aktif.
Karena sebagian besar dari saksi yang kita periksa ini dari pihak Angkasa Pura itu sebagian adalah sudah pensiun.
Sehingga kita memang melakukan pemeriksaan saksi ini di Jakarta dan membutuhkan waktu untuk pemanggilan terhadap para purnawirawan ini.